Apalagi? Pade, emang Pade nggak melihat, Pade nggak mendengar apa yang mereka infokan kepada
Sitai Pade bahwa jemuran Sitai berterbangan dan kotor jatuh ke tanah. Itu Pade, Sitai harus.
Membutuhkan tenaga dua kali lipat dan perlu orang untuk membantu Siti, Pakde.
Kardus mie yang dibawa sama kalian mana? Nah, justru itu kita itu mau, aduh.
Kardusnya itu ketukar sama Positi.
Makanya sekarang kita mau buru-buru sebelum positif itu buka kardusnya. Kalau kita ketahuan.
Ya udah, ayo, ayo kita ke dapur yuk. Aduh, aduh, aduh. Princessnya mau ke mana?
Pakde mau masak apa nih?
Biasa. Kesenangan positif. Apa itu, Pak De?
Oseng-oseng batang rambutan.
Ya Allah, Pakde, kalau mau ngongseng-ngongseng pohon rambutan.
Ah, ya boleh banget, Pak De. Emang siapa sih yang ngelarang?
Itu Pakde mau masakin Positi mie instan ya?
Aduh, aduh, aduh. Itu mana sungguh Lukman deg-degan deh.
Hello, nggak ada yang nanya, Lukman. Siapa yang nanya? Hah?
Dikecilin dong. Udah sabar, tenang dulu.
Terus kan kita mau ngapain ini, Sobri? Buruan, kita mau ngapain?
Yaudah, mending kalian ikut aku. Ayo.
Sekarang tugas kita adalah jatuhin semua jemuran jemuran ini, oke?
Olah jemuran ini tuh ketiup angin gitu.
Aduh, aduh sob, ngapain dijatuhin juga? Itu mana?
Sungguh kasihan Positi.
Ya enggak, ya enggak?
Kasian tahu Positi. Emang kenapa sih kita harus ngejatuhin semua jemurannya?
Udah sih ikutin aja, jangan banyak protes.
Dan satu lagi. Habis ini setelah kalian jatuhin semua jemuran ini.
Kalian panggil Positi dan Pade untuk mengalihkan perhatian mereka.
Dan tugas kita berdua adalah nuker kardusnya. Ngerti?
Udah sih, ikutin aja.
Dah, berarti sekarang kita pakai pada sapu siti.
Ya udah Pak De, buka mie instannya.
Pakai pisau kali, Pak.
pa pak d
Aduh.
Orang tuh kalau ke sini masuk, assalamualaikum.
Lagian kalian ngapain sih, Neng? Pada tergesa-gesa begitu datang kemari.
Jemurannya Positi kebawa angin.
Ya udah sih sama aja. Terus jemuran Empok pada terbang dong. Iya. Jatuh. Terus pada kotor dong. Iya. Lia nggak tahu sih ya, Po.
Tapi tadinya Cislyah mau mungutin. Tapi yang namanya juga seorang princess ya.
Masa mungutin baju yang udah kotor, harus strawberry, mangga, apel,
Masa Allah, kalian emang kebangetan banget ya, kalian gak mau nolongin Positai sekali. Ya.
Udah pade, Mpok mau mungutin jemuran Mpok dulu nih yang pada jatuh. Assalamualaikum.
Apalagi? Pakde, emang Pakde nggak melihat?
Mendengar apa yang mereka infokan kepada Sitai, Pade, bahwa jemuran Sitai.
Berterbangan dan kotor jatuh ke tanah. Itu Pade, Sita yang harus membutuhkan tenaga.
Dua kali lipat dan perlu orang untuk membantu Siti Pade. Oh, berarti butuh.
Bantuan saya. Iya, Pak De harus bantuin Siti. Positif.

Tapi inget ya, kalau lebih dari satu hari nambah goceng lagi, oke? Ya, amat.
Ih, iyalah, gimana, mau nggak? Ada lagi nggak, Sun? Haiya, tenang aja lah. Nanti.
Oe bawain lagi. Oke? Udah, makasih.
Tega banget dah temen semuanya, anak-anak pade. Tapi aneh banget dah.
Padahal nggak ada angin, nggak ada apa. Terus katanya cucian pada terbang jatuh.
Ke tanah. Capek lagi Mpok nyuciin. Cie, cie. Udah kelar semuanya. Ya udah tuh agak lihat.
Enggak usah berkeluh kesah begitu. Positai. Ya, Pakde. Saya akan ganti. Dengan apa?
Dengan 5 mie instan buat Posita.
Banget sih. Tenang, udah.
Asun, kamu ngapain di sini? Sini, sini, sini, sini. Kamu nih bisa nih. Apa? Lah, Asun. Ih,
Kamu tuh ngapain sih di sini? Mau baca komik?
Iya dong, ini kan tempat paling aman buat baca komik.
Ya, oh pinjam lagi ya komiknya.
Ih, buku yang kamu baru pinjem aja tuh belum dibalikin.
Masa mau minjem komik lagi sih? Enggak.
Eh, coba deh kita cek itu kardusnya.
Pelan-pelan.
Amalia, kita boleh minjem PS sama PSP enggak?
Gak apa-apa, yang penting bisa main. Oke, kita minjem ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh kan.
Komiknya masih ada.
Aman ya? Oh, pinjam lagi ya.
Haiya, sekarang gue tinggal cari pelanggan nah.
Sewa sewa sewa, duit duit.
Gimana sih?
Nah, kuwi Arsen kal.
Kayaknya dia habis dari gudang.
Oh ya Sun, sini.
Kamu ngapain sih habis dari gudang?